Terkadang dunia ini memang kejam.
Orang yang kau cintai.
Ternyata hanya menjadi saksi pernikahan.
Apa sebenarnya yang dia rencanakan?
Aku belum kalah, Siliwangi.
Lanjutkan pertarungan ini.
Di tempat ini juga.
Saat bulan purnama.
Tapi sejak saat itu.
Entah ke mana keponakanku.
Dan bulan berikutnya.
Saat ayahandamu rai.
Ingin bertemu dengan Jagadwira.
Di tempat yang mereka sudah sepakati.
Tapi pendekar berdarah dingin itu.
Tidak menunjukkan batang hidungnya.
sehingga dia menangis
Keponakanku.
Seperti ditelan bumi.
serahkan si tuan tak masuk
setelah ilmu berltirik
Aku
tidak k intimiden
kau bukan toe
Terima kasih telah menolongku, Gagak Lumayu.
Jangan berterima kasih padaku.
Ini semua terjadi atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kembalikan hawa murnimu.
Sekarang aku ingin mencari makanan.
Untuk makan malam.
Lebih baik sekarang aku mengatur hawa murniku.
Jalan.
Kamu bisa belajar jurus empat pasang.

Aku terpaksa melakukan semua ini.
Senjata yang sangat luar biasa.
Senjata ini mampu untuk menandingi kujang kembar.
Senjata ayahanda yang tak terkalahkan.

saya tak me dogs
Padamu. Dan biarkan.
Bantu aku menghabisi Kian Santang.
Dan buat dia menghilang dari muka bumi.
Anda tahu bicara dengan siapa, Rai?
Aku harus menguasai senjata ini dengan sepenuhnya.
Dengan sangat begitu sempurna.
Tunggu apa lagi?
Kita mulai perlahan.
aku akan menangis
aku akan menangis
Aku melakukan ini agar kau tetap hidup.
Meskipun kelak kau mungkin tidak tahu sebesar apa pengorbananku ini.
Ada apa ini?
Perempuan tawanan itu menangis dalam keadaan belum sadarkan diri, Nyai.
Nimas Rara Santang menangis.
Apakah dia menangisi keputusan?
Jagat Dewa Batara.
Aku tidak boleh diam saja.
Kalian ini mengganggu saja.
Biarkan saja perempuan itu.
Mau menangis atau tidak?
mari kita menangis
Tidak.
Aku tidak mau.
Kau mau mempermainkanku di depan altar leluhur.
Leluhurku.
Kau sembuhkan dulu Nimas Rara Santang.
Baru kita akan menikah.
Sepertinya akan sangat menarik kalau kau mau nikah di depan orang yang kau cintai.
orang yang kau cintai
Bawa perempuan itu ke sini.
Terkadang dunia ini memang kejam.
Orang yang kau cintai.
Ternyata hanya menjadi saksi pernikahanmu.
Apa sebenarnya yang dia rencanakan?
Sepertinya senjata ini sudah menemukan tuan yang baru.
Akan kubuat dia mengoyak-oyak langit.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
Bukan hanya langit yang
Bahkan bumi. Seluruh bumi akan kukoyak.